Tuan mau minum apa?
Kopi deh boleh ya.
Makasih ya, Bi ya.
Bicara sama kamu.
Pasti Mami mau bilang deh sama Raja soal Putri yang jadi Ayu.
Anak tante hampir membahayakan nyawa istri saya.
Bisa loh tuntut kamu.
Saya kan, saya nggak sengaja.
Sengaja nggak sengaja kamu membahayakan nyawa orang lain.
Chelsea, kenapa kamu mesti suka sama cowok ini?
Nyusahin diri kamu aja.
Kayak gak ada cowok lain aja di luar sana.
Saya bukannya mau ikut campur.
Tapi saya datang ke sini.
Dia tidak akan pernah mencelakakan istri kamu.
Dan saya ini punya six sense.
Makanya anak saya menyuruh saya datang ke sini.
Agar tidak terjadi apa-apa sama istri Anda.
Saya nggak butuh bantuan siapa pun.
Terima kasih perhatian kamu.
Tapi saya nggak butuh.
Tapi Raja, kamu harus percaya kok sama saya.
Makanya saya datang ke sini.
Saya mau menyembuhkan istri Anda.
Boleh saya masuk?
Terima kasih, Tante.
Tapi nggak usah.
Mendingan sekarang tante sama anak tante pergi dari sini.
Mami gak jadi bilang sama Raja kalau si Putri itu Ayu.
Ya, sama-sama sih.
Tapi gak gratis juga.
Mami udah bantu kamu.
Berarti kamu juga harus bantu Mami.
Sekarang kamu harus deketin Bima.
Nih, aku kan udah bilang.
Aku tuh Ya udah deh.
Itu aja kok susah sih.
Kamu anggap aja sekarang orang yang kamu deketin tuh ada dua.
Tapi kamu harus bisa berlaku adil.
Karena tadi mami udah bantuin aku.
Aku nurut sama mama. Yes.
Aku tuh gak mungkin suka sama Bima.
Cuma Raja yang bisa bikin aku jatuh cinta.
Mi. Bang sudah pulang.
Kok rumah sepi banget, Bi?
Kalau Den Raja belum pulang.
Sini biar saya bawain semua, Tuan.
Bye.
Ya.
Raja belum pulang.
Padahal kan tadi niatnya ke sini.
Pengen ketemu sama Rara.
Aja. Ya udah.
Tunggu di sini aja, mungkin aja sebentar lagi Raja akan pulang.
Setiap kali aku ketemu sama Raja.
Hati aku terasa adem.
Sebelumnya aku udah punya hubungan lagi sama Raja.
Langsung tolong dibawa ke dalam aja sekalian.
Tuan mau minum apa?
Kopi deh boleh ya.
Bagaimana kalau istri saya dirawat di rumah?
Jadi saya lebih tenang, dok.
Dan juga ada mertua saya kan yang awasin.
Karena kalau di sini.
Saya takut dia sering sendirian, Dok.
Itu bisa saja.
Itu biayanya sangat mahal, Pak Raja.
Baiklah kalau begitu akan saya siapkan semuanya.
Terima kasih, Dok.
Sayang, mudah-mudahan kamu bisa dirawat di rumah ya.
Biar aku bisa jagain kamu terus.
Kalau Putri dirawat di rumah.
Gak ada lagi tamu yang bisa nyelonong seenaknya seperti Chelsea tadi.
Aku yakin semakin kamu dekat dengan keluarga setiap hari.
Insya Allah akan membuat kamu secepatnya kembali sadar.
Saya mau bayar biaya rumah sakit untuk istri saya.
Sebentar ya, saya lagi mau cari dompet.
Suster, maaf ya, kayaknya dompet saya ketinggalan di kantor.
Nanti saya suruh orang kantor.
Untuk ke sini ngasih cek.
Nah, suster tinggal WhatsApp aja berapa tagihannya.
Aku
Aku
terus gini ya
apa di dalamnya
Aku
Aku
Mati lampunya?
Bi, ini saklarnya turun tuh kayaknya.
Tolong diangkatin.
Iya, siap, Tuan.
Tuan, kayak ada yang nabrak saya, Tuan.